Setelah ditunda beberapa kali, DPP Partai Golkar akan menggelar rapat pleno pada Rabu malam nanti.
Rencananya Ketua Umum Golkar Setya Novanto akan memimpin jalannya rapat.
Kepastian pelaksanaan rapat pleno dibenarkan oleh elit Golkar.
Meski rapat pleno digelar nanti malam hingga Selasa siang.
Juga pengurus DPP belum mendapat undangan resmi.
Agenda rapat pleno rencananya akan membahas sejumlah poin strategis.
Di antaranya mendengar penjelasan panitia penyelenggaraan hari ulang tahun partai.
Dan Rakernas di Makassar.
Selain itu, Setia Novanto akan menjelaskan di depan jajaran DPP soal keputusannya.
Merevitalisasi pengurus Partai Beringin termasuk pencopotan Yoris Raweyai sebagai Korbit Polhukam.
Instansi pengambilan keputusan kita itu ada bertingkat ya.
Pertama Munas, kedua Rapimnas, ketiga Pleno.
Memang di masing-masing itu ada kewenangannya masing-masing.
Kalau nanti dilakukan revitalisasi ya ketua umum harus menyampaikan.
Ya, kita bicara kemungkinan ya, kita berbicara kemungkinan.
Kalau itu sudah direkomendasikan oleh Rapimnas.
Dan kemudian diserahkan pada ketua umum.
Lalu disampaikan ke rapat pleno.
Kemungkinannya rapat pleno menerima.
Karena sudah rekomendasi Rapimnas.
Kecuali kalau ada hal yang lain yang memang sangat sangat urgen untuk dibahas ya.